Ya, Soni Sandra menambah panjang daftar pelaku pelecehan seksual pada anak.
Dan sebelumnya sudah ada beberapa orang yang juga melakukan pelecehan seksual pada anak.
Beberapa bahkan membunuh korban mereka.
Saya akan mengajak Anda untuk kembali melihat siapa siapa saja mereka yang merupakan para predator seksual ini.
Pada tahun 1994 kita lihat di sini ada sampai dengan tahun 1994.
Siswanto alias Robot Gedek ini melakukan pelecehan seksual terhadap 17 anak laki-laki jalanan.
Siswanto melakukan aksinya di Jakarta.
Tepatnya ada juga di Kroya dan juga Pekalongan, Jawa Tengah.
Siswanto bahkan membunuh korban-korbannya.
Akibat perbuatan ini, sang robot gedek divonis hukuman mati.
Namun ia meninggal di penjara sebelum waktu eksekusi.
Dan nama berikutnya adalah Baekuni alias Babe.
Ditangkap pada Januari tahun 2010, mungkin Anda juga masih ingat dengan wajah ini.
Karena ia melakukan pelecehan seksual pada anak dan juga pembunuhan korban Babe.
Adalah 14 anak laki-laki jalanan di Magelang.
Indramayu dan juga Jakarta.
Jadi tidak hanya di ibu kota saja.
Dan untuk menutupi perbuatannya, Babe memutilasi korban-korbannya.
Kini Baekuni menunggu eksekusi setelah mendapat vonis hukuman mati pada tahun 2000.
Dan pada bulan Mei 2000.
Polisi menangkap Emon yang merupakan pelaku pelecehan seksual pada anak di Sukabumi, Jawa Barat.
Nah, jumlah korban Emon ini tidak tanggung-tanggung mencapai 113 anak.
Emon mengaku melakukan sodomi sejak ia berusia 15 tahun.
Akibat perbuatannya, Emon divonis hukuman 17 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah.